Sebuah gudang yang berisi barang bekas dan besi tua di kota Probolinggo Minggu pagi ludes dilalap si jago merah.
Kebakaran sempat membuat panik warga sekitar.
Diduga api berasal dari bakaran sampah di belakang gudang yang lupa dimatikan.
Inilah gudang barang bekas dan besi tua milik Lasim umur 50 tahun.
Warga di Jalan Ikan Banyar, Kelurahan Mayangan, Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur,
Yang ludes dilalap si jago merah pada Minggu dini hari.
Penyebab kebakaran sendiri diketahui berasal dari sisi utara gudang.
Dari tumpukan sampah yang sengaja dibakar warga setempat.
Diduga lupa dimatikan dan kencangnya tiupan angin.
Tiba-tiba api membesar setelah menyambar isi gudang.
Yang kebanyakan berisi bahan mudah terbakar hingga meludeskan gudang berukuran 10 x 40 meter ini.
Saat kebakaran terjadi, sempat beberapa kali terdengar suara ledakan dari tong bekas oli dan tabung LPG.
Hal ini sontak membuat warga sekitar yang tinggal berdekatan dengan gudang.
Panik hingga berhamburan keluar rumah.
Kebakaran bisa dijinakan setelah didatangkan 4 unit mobil damkar dari pemerintah kota dan PT Kutai Timber Indonesia.
Di mana kebakaran tersebut diduga akibat dari kecerobohan manusia.
Kemungkinan besar ada bakar-bakar.
Sehingga lupa nggak dimatikan.
Akhirnya api menjadi besar.
Meski tidak ada korban jiwa dalam insiden kebakaran ini,
Namun pemilik gudang mengalami kerugian material sekitar 150 juta rupiah.